Maka dari itu saya peringatkan, ingatkan kepada kalian yang sudah seperti anak saya sendiri.
Untuk ditingkatkan lagi silaturahim kalian kepada orang tua kalian, kepada saudara-saudara kalian, serta kepada sahabat-sahabat kalian. Waduh, Kang. Mang Kandar, Apa kabar? Aduh, Opi. Kabar lu pada? Pak Ang. Boy, alhamdulillah.
Masya Allah, ente-ente semua benar-benar kemari nih, hah?
Nggak bikin rusuh lagi kan?
Masih kaku aja lo, kayak kalian bikin gua gulung.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Sesungguhnya setiap perbuatan tergantung dengan niatnya.
Setiap orang akan mendapatkan sesuatu sesuai dengan apa yang dia niatkan.
Jadi kalau niatnya pamer.
Dia tidak akan mendapatkan pahala apa pun.
Ya.
Kamu udah bikin sesuatu untuk Mas Ovi?
Makanan atau apa gitu.
Gak sempet ya.
Dari kemarin kan sibuk nyiapin tes tahfiz buat santri yang baru masuk.
Enggak, udah bikin aku takut.
Kalau sambil bekerja.
Baiknya jangan gibah.
Udah capek kerja.
Pahalanya nggak ada.
Iya, Umi.
Udah, Umi. Ngopi. Siapa
Bang Opi bawain oleh-oleh.
Wah, jangan-jangan mah.
Bang Opi udah jadi bos satu.
Buat sekarang.
Yang jadi bos mah bukan aneh.
Yang jadi bos no.
Bisa aja yang ganggu.
Antum-antum jangan fade bikin rusuh.
Ini buat antum.
Ambil aja. Daripada nyesel.
Jam berapa nih? Ayo masuk. Semuanya masuk.
Alhamdulillah. Pi. Sepuh sehat.
Oh ya Pak Ustadz, kata Bang Opi tadi, Bang Tommy sekarang udah jadi bos Pak Ustadz.
Syukur alhamdulillah. Iya benar, Tom.
Enggak, Pak Ustadz. Saya mah cuma nerusin usaha almarhum bapak saya saja, Pak Ustadz.
Amin, insya Allah.
Kita doakan supaya usaha Tommy itu lebih maju.
Amin ya Allah, amin. Amin.
Kalau begitu kita mulai aja pengajiannya.
Ayo, ayo. Ayo. Ini masuk dulu ya. Ente yakin nih kagak mau? Hah? Yakin?
Allah, badan aneh meriang.
Bang Ustadz, antum kenapa?
Ana kagak tahu.
Kepala ana dingin.
Tadi udah Ustadz indah apa-apa.
Siapa yang tahu?
Antum bicara kayak orang kagak punya iman.
Ini namanya takdir.
Aneh.
Tahu penyakitnya Bang Ustadz apaan?
Seneng ngeliat orang lain susah.
Antum kalam sembarangan nih.
Ya udah sekarang ambilin ane air.
Ana mau kompres ini kepala anak.
Kali aja adem.
Maka dari itu.
Ingatkan kepada kalian.
Seperti anak saya sendiri.
Untuk ditingkatkan lagi.
Orang tua kalian.
Serta kepada sahabat-sahabat kalian.
Udah lama ngeregut.
Sejaman, Bang Ustadz.
Kenapa antum tidak bangunin?
Biar ana marit.
Tapi ana harus tetap.
Kasih sambut.
Pengajian udah kelar.
Yang bener antum.
Iya, Bang Ustadz, itu yang di masjid udah pada bubar.
Ini gara-gara antum tidak bangunin.
Seru tadi pengajiannya ya.
Tawa lu, Vi, lu tidur juga.
Buru-buru atuh, kita jalan-jalan dulu di sini.
Lagu lu, Ang, bilang aja lu pengen ketemu.
Kangen sama si Anu.
Si Anu, masa lu kagak tahu?
Anaknya Ustaz Sepuh.
Kamu mah juga dukun pisan. Tahu ya.
Ah, tapi nggak mungkin dah.
Ketemu Fatin mah susah, Tom.
Eh, dah bocah pada ngapa ya?
Gue aja juga susah ketemu.
Sama.
Ya udah gue temenin deh.
Gue juga pengen.
Nostalgia mau kieu. Ini.
Nostal gua ngirup udara pesantren, bukan ngirup yang.
Menikmati banget ya.
Eh, kagak, gue.
Gua ngirup suasana pesantren.
Bukan.
Si aja hura-hura.
Apoy bener-bener gak nemuin kamu ya?